Kita ke titik kedua. Oke. Halo. Ah, orang yang kemarin datang lagi. Yang ngelarang kamu parkir? Iya, kemarin berdua.
Itu orang yang kemarin.
Buat apa? Yang kita mau bela udah kabur duluan.
Ya udah, kita kabur juga.
itu warga sini diserang orang luar
Ledang, ledang.
Awas mau apa?
Mungkin mau bunuh diri.
Tadi nggak apa-apa, masa tiba-tiba bunuh diri?
Saya bertemu perempuan cantik.
Saya jatuh cinta.
Saya mau berpuisi.
Untuk perempuan itu.
Berpuisi itu maksudnya.
Puisi saya sendiri.
Kamu bisa bikin puisi?
Belum tahu ya?
Saya mau denger.
Aku ini binatang jalang.
Itu mah puisi Hairil.
Kok kamu tahu?
Itu ada di pelajaran bahasa Indonesia.
Di rumah aja.
Biar keluarga kamu yang urus.
Jangan ngerepotin teman kamu di sini.
Gawat, kita hampir dihabisin massa.
Untung kita masih selamat.
Untung gimana? Kita bisa selamat dari massa.
Tapi kita nggak bakalan selamat dari bos.
Terus sekarang kita gimana?
Kita tetap harus lapor.
Yang di titik satu kabur, Bos. Lolos.
Yang di titik dua?
Nggak kalian kejar?
Lolos juga atau bisa kalian habisi?
Kita yang hampir dihabisi sama massa.
Kalian benar-benar nggak bisa kerja.
Buat kita beresin semua.
Kita belum ke sana.
Kalau gagal juga kalian habis.
Kita ke titik tiga.
Terus. Terima kasih.
Biasa lagi markir.
Bos kamu yang gak aman.
Suruh berdiri lagi.
Jack dalam bahaya.
Jack dalam bahaya.
Di tempat kamu.
Tempat biasa dia parkir.
Gak usah nanya-nanya.
Saya juga mau ke sana.
Kita ke tempat Jack.
Ikut saya semuanya.
Ada undangan ulang tahun.
Siapa yang ulang tahun? Jack.
belum juga deh
Aku
w ayrang lain gak sadar

boleh lihat nyata gue